Berita dari KPK yang memeriksa Sekretaris Jenderal DPR RI Indra Iskandar.
Sebagai saksi kasus dugaan korupsi rumah jabatan anggota DPR.
Indra diperiksa selama kurang lebih 6 jam.
Usai diperiksa, Indra menolak memberi keterangan apa pun kepada awak media yang menunggunya.
Indra meminta wartawan menanyakan langsung ke KPK.
Selain Indra, hari ini KPK juga memeriksa 7 pejabat.
Dan pegawai negeri sipil Sekretariat Jenderal DPR lainnya.
KPK menyebut nilai proyek rumah jabatan anggota DPR mencapai 120 miliar rupiah.
Sementara dugaan kerugian negara mencapai puluhan miliar.
Kurang lebih 120-an miliar ya, kurang lebih nilai proyeknya.
Tapi kerugian keuangan negaranya ada puluhan miliar sementara ini sejauh ini.
Dan beberapa perusahaan yang kemudian menjadi pelaksana.
Yang diduga kemudian ada melawan hukumnya.
Untuk pengadaan peralatan-peralatan rumah jabatan anggota DPR ini.
Baik yang di Kalibata maupun di Jawa. Ya.